Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Persoalan hutang piutang menjadi hal yang lumrah kita hadapi dalam kehidupan sehari-hari.
Dengan kemajuan teknologi, hutang piutang menjadi semakin mudah dilakukan.
Namun jika hutang piutang ini tidak dikelola dengan baik, maka bisa berujung pada ancaman kekerasan hingga pembunuhan.
Bagaimana Islam mengatur urusan hutang piutang ini?
Kami akan membahasnya dalam Gapai Kemuliaan hari ini.
Anda yang memiliki pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca Anda.
Sebelum kita mulai diskusi hari ini, kita simak terlebih dahulu informasi berikut ini. Dalam beberapa tahun terakhir, fenomena pinjaman online atau pinjol begitu marak. Dengan iming-iming akses dan pencairan dana yang mudah, banyak orang
Akibat pinjol dengan bunga mencekik pun marak bermunculan. Kasus depresi, penganiayaan, bahkan berujung pada kematian akibat terjerat hutang online menjadi fenomena sosial yang memilukan.
Alih-alih meraih ketenangan, hutang justru menimbulkan penderitaan.
Bagaimana kita melakukan hutang piutang sesuai dengan ajaran Islam?
Sehingga kita terhindar dari penderitaan akibat jeratan hutang.
Langsung saja kita tanyakan kepada Kiai Haji Muhammad Faiz.
Assalamualaikum Pak Kiai. Waalaikumsalam
Nah, Pak Kiai, saat ini sedang ada fenomena baru.
Namanya fenomena pinjaman online.
Nah, bagaimana sebetulnya hakikat hutang dalam ajaran Islam sebetulnya?
Kalau kita berbicara hutang dalam ajaran Islam.
Maka ada beberapa poin yang harus kita ingat.
Yang pertama, memberikan pinjaman kepada orang lain.
Itu dalam pandangan Islam merupakan ibadah yang memiliki.
Nilai luhur yang sangat tinggi.
Di dalam banyak ayat Al-Quran, bahkan hadis.
Itu diajarkan bahwa orang itu kalau memberi pinjaman kepada orang lain.
Maka pahalanya akan dilipat gandakan oleh Allah.
Akan diberikan keberkahan hidupnya di dunia.
Dimudahkan jalannya ke akhirat.
Karena orang tadi ketika dia akan meminjam uang.
Itu biasanya sudah.
Sudah mengorbankan kehormatannya kan.
Dia tidak akan berhutang kecuali dia dalam keadaan yang sangat mendesak.
Ketika ada orang yang terdesak, kemudian kita berikan bantuan.
Itu hadis Nabi itu luar biasa.
Kalau ada orang yang membantu saudaranya.
Dari himpitan hidup di dunia.
Maka nanti Allah akan kasih balasan.
Berupa penyelamatan dari himpitan kehidupan di akhirat.
Itu istimewanya orang yang memberikan hutang.
Itu yang pertama.
Tetapi di saat yang sama.
Nabi juga mengajarkan kita doa.
Doa yang bermohonkan kepada Allah.
Agar kita dihindari dari hutang.
Itu di antaranya, ya Allah.
Saya berlindung kepadamu.
Dari hutang yang menumpuk.
Yang saya tidak memiliki kuasa untuk membayarnya.
Itu poin yang kedua.
Poin yang ketiga.
Nabi itu mengajarkan kepada kita.
Kalau menagih hutang itu.
Ditagih dengan cara yang baik.
Sementara orang yang terbaik dalam agama.
Itu adalah orang yang membayar hutangnya.
Dengan cara yang jauh lebih baik.
daripada saat dia mengambil hutangnya fois fois hukum yang jangan diinginkan berkata kata yang diinginkan dengan cara yang jauh lebih baik

Kemudian yang perlu saya sampaikan, hutang itu di dalam Islam bukan akad atau transaksi investasi.
Jadi kita harus bedakan antara keinginan kita untuk melakukan investasi, saya punya uang 100, bagaimana caranya uang saya bertambah.
Nah, bertambahnya uang ini dalam Islam tidak boleh melalui akad hutang piutang.
Karena transaksi hutang di dalam Islam itu kata ulama itu min uqudit tabarru'at. Itu merupakan akad yang tujuannya tabarru'.
Tabarru itu kalau bahasa sekarang itu kesetiakawanan sosial.
Saya melihat ada orang sedang membutuhkan uang untuk melanjutkan hidupnya.
Bisa jadi untuk makan, bisa jadi untuk pendidikan, bisa jadi untuk kesehatan.
Nah, yang seperti ini dalam Islam, kalau berbasiskan hutang piutang, maka tidak boleh ada kelebihan apa pun.
Karena akad hutang piutang itu di dalam Islam itu akad kemanusiaan. Bukan akad untuk investasi.
Kalau Anda ingin menginvestasikan uang Anda, itu di dalam Islam disediakan.
Pola transaksi lain yang jauh lebih berkeadilan, lebih bermartabat daripada kita harus menggunakan instrumen yang namanya hutang piutang.
Oke, untuk mendapatkan keistimewaan tadi yang seperti Pak Kiai katakan, apabila kita meminjamkan kelebihan harta kita untuk hutang itu kita akan mendapatkan pahala dan keistimewaan begitu ya.
Nah, adabnya itu seperti apa sebetulnya, Pak Kiai?
Ketika kita meminjamkan kepada orang, itu kita pinjamkan dengan cara yang baik.
Kita datangi orangnya atau orang itu saat datang kepada kita, kita sudah tahu kalau orang ini sedang dalam kesulitan.
Ketika kita memiliki kelebihan harta, maka kita berikan kepada orang tadi dengan niat membantu orang tadi.
Ini saya pinjamkan dalam jangka 1 tahun, nanti setelah 1 tahun kamu kembalikan kepada saya.
Itu pada aspek pemberi hutang.
Sementara pada aspek yang mengambil hutang.
Nah, ini dia juga yang saya ingin tanya.
Harus ada niatannya.
Niatan yang pertama, dia tidak berhutang kecuali untuk memenuhi kebutuhan hidup yang harus dia penuhi.
Bukan kemudian untuk memenuhi gaya hidup yang kemudian melampaui kewajaran dari kemampuan dia secara finansial.
Oleh karena itu kata Nabi.
Orang yang mengambil hutang dengan niat ingin membayar, maka Allah pasti akan berikan kemampuan dia untuk membayar.
Tapi orang yang mengambil hutang dengan niat keserakahan. Kemudian ada lagi niatan tidak mau mengembalikan.
Maka dia akan memperoleh kesulitan sesuai dengan niatannya yang tidak baik tadi.
Nah, ini kalau kita lihat agama sebenarnya.
Orang berhutang itu tidak salah.
Bahkan orang yang memberi hutang itu menjadi orang yang baik.
Tetapi pada saat yang sama agama juga ingin menanyakan kepada orang tadi.
Untuk apa kamu berhutang?
Dalam keadaan apa kamu berhutang?
Jadi bukan kemudian karena hutang itu dibolehkan.
Karena memberikan pinjaman itu adalah bagian kebaikan.
Kemudian kita sering-sering berhutang ini.
Nah, itu yang kemudian.
Tidak diperkenankan oleh agama.
Jadi tidak salah apabila seorang yang memiliki kelebihan harta.
Jika ingin meminjamkan kekayaannya kepada orang yang membutuhkan itu.
Melakukan cek dulu begitu ya.
Iya, semua kan seperti itu.
Jangankan hutang piutang, bahkan zakat.
Zakat itu kan haknya orang miskin.
Tetapi ketika ada orang mengaku miskin.
Itu oleh Nabi kan tidak langsung diberikan.
Tapi Nabi melakukan tadi itu observasi.
Diteliti, orang ini sebenarnya siapa?
Orang ini punya kemampuan bekerja atau tidak.
Orang ini dalam bahasa yang sederhana.
Apakah dia masuk pada kriteria mereka yang pantas untuk menerima zakat?
Ketiga orang itu pantas diberikan oleh Nabi.
Ketika orang itu tidak pantas untuk menerima.
Berarti kamu ambil secara zalim.
Karena kamu tidak berhak untuk itu.
Jadi orang yang memiliki uang pun.
Itu tidak kemudian dalam bahasa yang sederhana.
Mengobrol uangnya untuk dipinjamkan kepada orang.
Kemudian yang kedua dia harus tahu.
Ketika dia meminjamkan uang kepada orang lain.
Itu murni karena kebaikan.
Jadi hutang piutang sekali lagi saya katakan.
Di dalam Islam itu bukan akad investasi.
Itu adalah akad kebajikan.
Sementara yang terjadi hari ini.
Boleh jadi orang meminjamkan uang itu kan ingin mendapatkan tambahan.
Itu yang tidak diperkenankan oleh agama.
Itu tidak sesuai dengan aturan hukum Islam.
Aturan dan filosofi dasar.
Jadi dalam Islam itu, Mbak Eva.
Uang, bahasa sederhananya.
Uang itu gak bisa ketemu dengan uang.
Kalau uang itu mau bertambah.
Maka harus bertambah dengan pekerjaan.
Pekerjaan ini akan dilakukan oleh siapa?
Apakah pemilik modal atau manajer investasi.
Kemudian perjanjiannya seperti apa?
Kalau saya ingin uang saya 100 misalnya, bertambah jadi 200.
Boleh jadi saya punya uang, tapi saya tidak cakap dalam bekerja.
Ada teman saya, cakap dalam bekerja, tapi dia tidak punya modal.
Maka oleh Islam, kalau ingin kedua-duanya memperoleh keuntungan.
Antara pemilik modal dengan pelaku usaha.
Nanti kemudian kedua-duanya bersepakat ini.
Untuk berbagi resiko.
Kalau nanti misalnya ada kelebihan artinya untung.
Sesuai dengan kesepakatannya.
Kalau terjadi kerugian.
Maka kerugian harta modal itu dipikul oleh pemilik modalnya.
Sementara pelaku usahanya, dia juga rugi kan.
Rugi atas pekerjaannya, keringat.
Yang sudah dia keluarkan.
Bahkan dalam ekonomi modern.
Boleh jadi dia rugi reputasi namanya.
Yang gagal menjalankan investasi ini.
Nah, itu yang diinginkan oleh Islam ketiga itu.
Diniatkan untuk menambah pundi-pundi kekayaan.
Tetapi hutang itu dia menjadi bagian yang sama dengan zakat.
Dia sama dengan sedekah.
Oleh karena itu dalam hadis Nabi itu.
Kalau ada orang minjamkan uang kepada orang lain.
Kemudian orang tadi tidak bisa bayar.
Justru dia ingin pinjam lagi.
Tapi karena kesulitan hidupnya.
Kalau dia pinjamkan.
Itu pahalanya sudah lebih besar daripada pahala orang bersedekah.
Oke, baiklah. Kita akan bahas lebih lanjut lagi.
Pak Kiai, soal topik hutang ini.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Gapai Kemuliaan.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Kita lanjutkan diskusi.
Pak Kiai, kalau tadi.
Pak Kiai katakan pada saat meminjam uang.
Biasanya dia akan mengorbankan harga dirinya.
Tapi yang kita lihat fenomena sekarang ini.
Meminjam uang begitu mudah.
Karena bisa lewat teknologi.
Kemudian banyak juga yang orang mungkin sudah.
Tidak punya harga diri untuk kemudian meminjam.
Hanya sekedar untuk gaya hidup.
Jadi memang itu problematika hari ini.
Gaya hidup konsumtif.
Itu kan kita lihat di mana mana.
Di mana-mana kita lihat belilah.
Belum pernah kan belajarlah misalnya.
Jadi memang dorongan kehidupan hari ini.
Dulu misalnya Mbak Eva waktu saya kecil.
Di dunia perbankan misalnya.
Atau kredit secara umum.
Itu pasti orang yang punya cukup modal.
Orang yang punya cukup jaminan.
Sehingga dia bisa mendapatkan itu.
Hanya bermodalkan identitas kan.
Kemudian identitasnya di foto.
Dia bisa mendapatkan.
Pinjaman yang begitu mudah.
Untuk memenuhi hasrat dan keinginan dia.
Terhadap sesuatu yang mungkin.
Bukan kebutuhan pokok dia.
Maka agama itu sebetulnya tidak melarang.
Orang pakai handphone.
Orang mau makan apa saja.
Itu tidak dilarang dalam agama.
Orang mau minum apa saja.

Nah, berlebih-lebihan itu dicela oleh agama.
Apa pun yang dikaitkan dengan sesuatu.
Itu dilarang oleh agama.
Apalagi kemudian terjerat.
Pada pinjaman berbunga.
Kadang-kadang saya merasa itu pinjaman bukan berbunga lagi.
Mungkin berkebun itu.
Karena nominal awalnya sedikit.
Tetapi seiring berjalannya waktu yang tidak terlalu panjang, pinjaman itu menjadi berlipat-lipat.
Nah, ketika kita mau melakukan satu pekerjaan, itu ada kaidah dalam agama.
Kaidah yang bersifat umum.
Kamu itu tidak boleh membahayakan orang lain.
Sebagaimana kamu juga tidak boleh dibahayakan oleh orang lain.
Bahasa gampangnya, saya tidak boleh memukul orang lain.
Tapi juga jangan sampai saya dipukul.
Itu kaidah dalam hidup.
Nah, ketika kita mengambil pinjaman yang berlebihan.
Itu kan membahayakan diri sendiri.
Bukan saja diri sendiri hari ini.
Tapi juga membahayakan kehormatan orang orang yang terkait dengan dia.
Itu yang terjadi kan.
Misalnya hari ini tidak bisa bayar, nunggak.
Ketika ditagih susah.
Maka yang terjadi, nomor handphone yang ada di dalam.
Nomor handphone nasabah tadi mungkin sudah diketahui oleh pihak yang memberi.
Dihubungi, ya, kemudian juga diintimidasi.
Nah, ini lahir dari apa?
Dari perilaku.
Kita harus imbang yang memiliki usaha pinjol juga memiliki kontribusi kesalahan.
Tetapi yang mengambil pinjaman itu juga salah kan.
Kalau dia tahu ya, sayangnya kan literasi kita minim.
Dia kadang-kadang tidak menghitungkan.
ketika saya ambil pinjaman
Ambil pinjaman 1 juta.
Kalau dipinjam selama ini berapa, selama ini berapa.
Dia tidak punya hitungan itu.
Tapi yang penting seperti tadi disampaikan.
Ambil aja dulu urusan belakangan.
Maka dia lupa.
Karena tinggal klik tadi itu.
Itu yang dia harus ingat bahwa ketika dia klik itu.
Ada konsekuensi hukum.
Ada beban yang mungkin bukan dia saja yang mikul.
Tapi keluarganya, kehormatannya.
Nah, oleh karena itu dalam agama.
Orang mengambil pinjaman itu boleh.
Tetapi dia harus berpikir mampu atau tidak.
Terus dia gunakan apa?
Ini kan sebenarnya kaidah agama.
Agama selalu bilang, kamu punya harta.
Kamu harus pikirkan dari mana kamu dapatkan.
Dan ke mana akan kamu salurkan.
Itu kan mengajarkan kepada kita untuk berpikir.
Terkait dengan harta ini.
Nah, yang ada hari ini fenomenanya.
Orang gelap mata kan.
Di tengah gaya hidup.
Yang mengajarkan kita untuk boros.
Kemudian diberi fasilitas yang mudah.
Untuk memenuhi hasrat dan keinginan kita.
Sehingga ini menjadi jebakan.
Nah, ini harusnya nanti diatur kembali lah.
Agar fenomena yang terjadi hari ini.
Itu tidak terulang dalam tahun-tahun yang akan datang.
Dan akhirnya tadi itu ya Pak Kiai.
Ujungnya berakhir pada tragedi.
Mulai dari intimidasi.
Hingga bahkan sampai menghabisi nyawa orang lain.
Padahal kan nggak harus seperti itu.
Agama itu seperti tema kita berkali-kali.
Sama Mbak Eva ini kan selalu mengatakan.
Orang yang menagih.
Itu harus menagih dengan kesantunan.
Ahlak dan kewajaran.
Kalau orang itu betul-betul tidak bisa membayar.
Karena memang faktanya.
Mungkin dia kena PHK.
Atau misalnya seperti saudara saudara kita yang di Cianjur.
Dia sedang terkena musibah.
Maka kalau transaksinya berbasis hutang.
Kalau orang itu.
Orang yang sedang kesulitan.
Tidak bisa bayar hutang.
Fanadhiratun ila maisaroh.
Sampai dia secara ekonomi bisa recovery lagi.
Misalnya karena kena gempa bumi.
Sampai dia bisa membangun lagi.
Kalau sawahnya kena banjir.
Ya tunggu sampai satu musim tanam.
Itu perintah agama kepada orang yang meminjamkan.
Tetapi agama juga memerintahkan kepada yang pinjam nih.
Kalau ada orang ghani.
Ghani itu tidak selamanya kaya.
Tapi dia dalam bahasa agama itu matola.
Matolun itu artinya.
Dia nggak mau bayar.
Ini harus kita ingat ya.
Bahwa orang yang nanti menghadap Allah.
Dia membawa hutang.
Ini untuk masuk surganya repot ini, Mbak Eva.
Karena dalam agama itu ada haknya Allah.
Ada hak sesama manusia.
Kalau haknya Allah.
Itu boleh dikatakan.
Karena Allah itu sedari awal.
Memperkenalkan Allah kepada kita.
Itu dengan bahasa Ar-Rahman Ar-Rahim.
Tuhan yang Maha Pengasih.
Kalau ada dosa kita kepada Allah.
Maka cukup dengan istighfar.
Ya Allah, saya kerjakan itu dosa.
Karena kelemahan saya.
Itu bisa diampuni oleh Allah.
Betapa banyak dalam sejarah.
Orang yang hidupnya itu membawa dosa itu bergunung-gunung.
Tetapi dimaafkan oleh Allah.
Karena Allah itu Ar-Rahman Ar-Rahim.
Tapi sesama manusia belum tentu.
Kakak sama adik bisa berantem warisan kok.
Orang separtai sehari ini.
Boleh jadi bisa lain arahnya.
Apalagi terkait dengan hutang.
Karena itu kan haknya dia.
Ketika dia nanti terus menagih dan tidak merelakan.
Ini sampai di hadapan Allah nanti.
Jadi kalau ada orang, Mbak Eva, na'udzubillah meninggal.
Dia membawa hutang.
Ada hak orang lain di tangan dia.
Maka nanti ketika dia berhadapan dengan Allah.
Itu akan dilakukan konsolidasi ini.
Konsolidasi antara pahala dia gitu.
Jadi misalnya ada orang nanti pada hari kiamat itu.
Menghadap Allah dia membawa pahala sholat banyak sebetulnya.
Pahala puasa banyak.
Tapi di satu sisi.
Ada hak adami.
Ada hak orang lain.
Yang belum dia serahkan.
Bisa jadi berupa uang.
Bisa jadi berupa kehormatan.
Dia suka menggunjing tetangga.
Orangnya nggak terima.
Nanti hari kiamat tinggal lapor sama Allah.
Allah, dia dulu waktu hidup itu pinjam uang sama saya.
Dia punya kemampuan loh untuk membayar.
Tapi dia nggak mau bayar.
Sampai dia meninggal.
Kata Allah, lalu maumu apa?
Kan bagaimana dia membayar di akhirat kan?
Akhirnya dilakukan konsolidasi.
Ya dia kan tidak punya uang.
Tapi kan dia punya pahala sholat.
Pahala sholatnya kasih kepada siapa?
Nah, jangan sampai Mbak Eva.
Orang yang tidak membayar hutang itu.
Kemudian bangkrut di akhirat.
Bukan bangkrut di dunia.
Bangkrut di akhirat.
Dia punya cukup modal untuk masuk surga.
Oleh perilaku menyimpang.
Yang dia lakukan di dunia.
Apa contohnya perilaku menyimpang?
Ya, orang punya hutang tidak mau bayar.
Itu kan perilaku menyimpang.
Kalau orang yang benar dia sadar.
Punya hutang, ya dia harus melunasi.
Nah, ini yang kita katakan keseimbangan dalam agama.
Jadi agama itu mengayomi semuanya.
Yang memberi piutang diayomi.
Yang mengambil hutang diayomi.
Dipertemukan dengan akhlak Islam terkait itu.
Karena itulah pada saat orang meninggal dunia.
Biasanya langsung keluarga mengatakan kalau ada hutang.
Mohon diselesaikan dengan saya.
Karena nanti akan menjadi beban dan kebangkrutan pada saat.
Karena dengan adanya ucapan dari keluarga.
Bahwa semua hutang almarhum.
Sekarang, ini kalau bahasa ekonominya di take over kan.
Oleh siapa ini?
Maka semenjak itu kan dia terbebas.
Dari beban hutangnya.
Dia beban hutangnya selesai.
Nanti dia masuk ke liang kubur.
Dia sudah tidak punya hutang kan.
Karena hutangnya sudah diambil oleh ahli warisnya.
Itu yang pertama.
Tapi di sisi lain.
Dengan ini orang jadi menggampangkan.
Ah, nggak apa-apa.
Kalau nanti saya mati.
Oh, enggak begitu.
Rasulullah itu pernah punya seorang sahabat.
Itu termasuk sahabat yang punya cukup harta.
Dia ingin hartanya dia sedekahkan.
Kelihatannya bagus kan, Mbak Eva?
Untuk perjuangan agama Allah.
Bangun masjid lah.
Kasih anak yatim misalnya.
Kata Nabi, jangan.
Kalau semua hartamu.
Nanti gimana anak keturunanmu meneruskan kehidupan ini?
Kata dia, ya sudah Rasulullah.
Kalau nggak boleh, setengahnya deh.
Setengah itu banyak.
Diturunkan, diturunkan terus.
Nanti pada angka sepertiga kata Nabi, ya sudah lah.
Kalau kamu maksa sepertiga nggak apa-apa.
Padahal wasulusu kathir.
Sepertiga itu udah banyak loh.
Innaka, sesungguhnya kamu.
Meninggalkan ahli warismu.
Itu jauh lebih baik.
Daripada kau tinggalkan mereka.
Yang nanti yatakafaf.
Yatakafaf itu mengemis.
Nah, ini kan berarti.
Nabi berharap ketika orang itu meninggal.
Dia tidak menjadi beban.
Kepada ahli warisnya.
Tetapi seandainya ini terjadi.
Bagian dari kebaikan anak.
Itu kalau bapaknya meninggal punya hutang.
Tapi bapaknya jangan semena-mena.
Kalaupun saya ambil.
Pinjaman pinjol misalnya 1 miliar.
Itu dibagi 12 kan.
Nggak sampai 100 juta satu anak saya.
Itu bukan seperti itu.
Jadi yang pasti berhati-hatilah begitu ya.
Berhutang piutang.
Baiklah, kita akan kembali.
Sesaat lagi kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Gapai Kemuliaan.
Pertanyaan bisa Anda sampaikan melalui email yang tertera pada layar kaca Anda. Dan sebagai penutup, Kiai Faiz.
Bicara tentang fenomena pinjaman online.
Itu biasanya lahir dari pola hidup.
Dan gaya hidup yang konsumtif dan berlebihan.
Dulu waktu saya di pesantren.
Guru saya itu menyampaikan.
Satu petuah dalam bahasa Arab.
Fa'anta wa malikud dunya sawa.
Kalau Anda memiliki hati.
Yang dalam tradisi Jawa.
Hati yang cepat puas.
Tidak banyak keinginannya.
Kalau Anda bisa memilih jalan hidup.
Fa'anta wa malikud dunya sawa.
Perasaanmu dengan raja dunia itu.
Yang tidak serakah.
Yang tidak konsumtif.
Mudah-mudahan Allah Swt.
Senantiasa menuntun kita.
Kepada jalan hidup.
Yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allahumma la tahrimna.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.